Setelah tenang selama sepekan terakhir, Gunung Merapi di perbatasan Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta kembali erupsi.
Erupsi ini tidak mematikan, namun masyarakat yang berada di barat daya Merapi diminta mewaspadai terjadinya hujan abu.
Letusan terjadi pukul 8 lebih 20 menit dengan durasi selama 2 menit.
Tinggi kolom mencapai 6.000 meter, tertinggi selama pasca erupsi 2010 lalu.
Pantauan Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi menunjukkan arah letusan mengarah ke barat daya.
Status Merapi masih sama, yaitu waspada.
Masyarakat diminta mengosongkan zona bahaya 3 km dari puncak.
Koresponden Hendrawan Setiawan di kantor Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi atau BPPTKG Yogyakarta setelah tadi pagi terjadi erupsi.
Hendrawan, bagaimana perkembangannya hingga siang ini? Apakah erupsi tadi pagi juga berdampak terhadap aktivitas penerbangan?
Dampak dari erupsi yang terjadi pada tadi pagi pukul 8.20 waktu Indonesia Barat hanyalah berupa hujan abu saja di daerah-daerah yang berada di barat daya sampai dengan barat dan barat laut.
Ini tadi kami mendapatkan informasi di Kabupaten Magelang misalnya, itu terdapat sejumlah desa di 3 kecamatan yang mengalami hujan abu.
Selain itu juga ada sejumlah tempat lain yang berada.
Di barat laut Merapi yang masuk Kabupaten Boyolali dan ada dua pos Merapi di Selo dan Jerakah yang dua-duanya mengalami hujan abu.
Namun perlu kita ingat kembali, Elvira, bahwa hujan abu yang terjadi dari erupsi Merapi ini tentu saja tidak mematikan.
Berbeda dengan mungkin ingatan kita teringat pada erupsi 2010 yang sifatnya eksplosif.
Namun erupsi kali ini hanyalah hujan abu saja, sehingga sekali lagi ini tidak mematikan, artinya tidak pernah ada laporan di mana korban jatuh akibat hujan abu.
Masyarakat hanya diminta untuk mengantisipasi terjadinya hujan abu yang terjadi di wilayahnya, seperti dengan memakai jaket, memakai masker, kemudian menutup persediaan air misalnya yang terbuka.
Dan masyarakat diminta untuk tetap tenang karena radius bahaya adalah 3 km dari puncak Merapi.
Kenapa 3 km? Karena pagi ini sudah mulai terpantau adanya vegetasi yang terbakar yang berada di sebelah barat Laut Merapi.
Vegetasi ini terbakar akibat dalam bahasa vulkanologi disebut akibat balistik atau jatuhan dari material vulkanik dari Merapi ini.
Namun sekali lagi ini lokasinya 1,5 km dari puncak Merapi.
Sehingga warga yang berada jauh di luar 3 km mereka dalam kondisi aman.
Kondisi serupa atau jatuhannya juga pernah terjadi pada erupsi freatik 2013 lalu, namun kala itu hanya sekitar 1 km dari puncak.
Karena bila kita melihat sejarah dari erupsi setelah erupsi 2010, maka hari ini bila kita melihat berbicara tentang kolom asap ini cukup tinggi sampai 6.000 meter.
Ini pernah terjadi pada tanggal 24 yang lalu.
Dan kalau di Yogyakarta tidak terjadi hujan abu.
Ini justru terjadi sekali lagi di daerah-daerah yang berada di wilayah jauh dari Yogyakarta.
Misalnya di daerah Magelang dan Boyolali.
Ini tentu saja wajar terjadi bila kita melihat erupsi Kelud 2014, kolom asap yang tinggi tidak membuat daerah di sekitarnya atau Kediri dan sekitar di Jawa Timur itu mengalami hujan abu.
Tapi justru terjadi di daerah yang jauh, yaitu di Yogyakarta.
Elvira. Ya, Endrawan, mengingat aktivitas Merapi tidak bisa diprediksi, erupsi terus terjadi.
Meskipun tadi Anda memastikan saat ini hujan abu dalam sifatnya tanda kutip tidak berbahaya.
Tapi masker diperlukan agar masyarakat terhindar dari hujan abu ini.
Apakah himbauan-himbauan seperti ini, pembagian masker aktif dilakukan baik oleh dinas terkait, oleh Pemprov Yogyakarta ataupun dinas terkait lainnya, Hendrawan?
Ya, akibat dari letusan ini tentu saja pihak-pihak otoritas terkait, Pemda,
Kemudian BPBD Kabupaten sudah melakukan antisipasi, apalagi di daerah seputar Merapi ini sudah terbiasa dengan upaya penanggulangan seperti ini.
Dan menarik misalnya tadi di Desa Glagaharjo misalnya, ketika terjadi erupsi.
Ini lokasinya lebih dari 3 km dari puncak Merapi.
Mereka sempat mengungsi, ada sekitar 200-an lebih warga yang mengungsi di Balai Desa Glagaharjo.
Kemudian Wakil Bupati Sleman dan juga pihak Kalak BPBD Kabupaten Sleman mendatangi pengungsi dan menyampaikan.
Kondisinya dan sebagian besar dari mereka sudah bisa kembali ke rumah mereka masing-masing.
Hanya ada sekitar 45 warga yang usianya rentan, misalnya lansia dan anak-anak yang ditinggal atau masih berada di pengungsian di Glagaharjo.
Sementara sebagian besar dari warga masyarakat sudah kembali pulang.
Tentang pembagian masker juga sudah dilakukan oleh BPD setempat.
Di Kabupaten Sleman tadi juga sudah berkoordinasi dengan pihak PMI.
Di Kecamatan Pakem misalnya sudah dibagikan.
Setidaknya minimal ada lebih dari 1.200 masker yang sudah dibagikan kepada masyarakat.
Sehingga antisipasi sudah dilakukan terkait dengan erupsi ini.
Dan sekali lagi ini untuk meningkatkan kewaspadaan awareness masyarakat bahwa mereka hidup berdampingan dengan Merapi.
Dan hal-hal seperti inilah yang perlu dipersiapkan sebagai warga yang berada atau tinggal di seputaran lereng Merapi.
Hendrawan Setiawan langsung dari Daerah Istimewa Yogyakarta.
Terima kasih informasi Anda.